Pemerintah Provinsi DKI Jakarta telah memperpanjang PSBB transisi fase pertama hingga akhir Juli 2020.
Peraturan Gubernur DKI Jakarta Nomor 51 Tahun 2020 mengatur seluruh warga wajib mematuhi protokol kesehatan selama beraktivitas di luar rumah.
Bagi warga yang melanggar, seperti tidak mengenakan masker akan langsung dikenai denda sebesar Rp250.000 atau sanksi sosial membersihkan fasilitas umum.
Senin pagi, petugas Satpol PP di Pasar Tebet Timur, Jakarta Selatan masih mendapati pelanggar PSBB, khususnya warga yang tidak mengenakan masker.
Dan untuk saat ini sudah saatnya kita melakukan penindakan-penindakan tegas.
Tapi ketika mereka tidak membawa uang ataupun tidak sanggup untuk memenuhi denda 250, maka kita arahkan untuk sanksi sosial, membersihkan fasilitas-fasilitas pasar ataupun fasilitas umum yang berada di area pasar.
Warga yang kedapatan tidak memakai masker langsung didatangi petugas dan diminta menjalankan sanksinya.
Maskernya jatuh, terus masker saya dipakai sama teman saya.
Gini-gini gimana Mbak, setuju nggak sih kalau ada sanksi?
Setuju sih buat pelajaran aja, Mbak.
Total di Kecamatan Tebet telah ada 714 pelanggar PSBB.
Sedangkan di seluruh DKI Jakarta, Satpol PP mencatat ada lebih dari 27.000 pelanggar yang dikenai sanksi.
Padahal penggunaan masker merupakan salah satu
Cara mencegah penularan COVID-19 melalui percikan droplet.
Sosialisasi dan penindakan tegas dari pemerintah harus juga disertai dengan kesadaran masyarakat.
Untuk selalu mematuhi protokol kesehatan di masa menuju kenormalan baru ini.
Putri Demes, Probokus Hartoyo, Jakarta.